Provinsi DKI Jakarta akan melakukan evaluasi terkait kerjasama dengan Aksi Cepat Tanggap atau ACT menyusul menyebarnya dugaan penyelewengan dana donasi umat. Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengaku terkejut lantaran
Pemprov DKI selama ini telah menjalin kerjasama dengan ACT. Selain evaluasi, Pemprov DKI juga akan terus melakukan monitoring kerjasama dengan berbagai pihak termasuk.
Masuk ACT guna mencegah terjadinya penyelewengan. Sebenarnya untuk kerjasama antara Pemprov DKI Jakarta dengan ACT itu apa? Ya, semua bentuk kerjasama apa pun ya pasti ada evaluasinya ya. Secara berjenjang, itu kami di internal juga setiap program yang kami laksanakan, kegiatan yang itu sudah ada SOP-nya. Itu ada yang namanya monitoring, ada yang namanya pengawasan, ada yang namanya evaluasi, itu sudah menjadi peraturan, sudah menjadi protap dan ketentuan kita bersama ya. Sementara itu, Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum mengatasnamakan Pemprov Jawa Barat meminta ACT untuk menghentikan operasionalnya di wilayah Jawa Barat.
Tidak hanya itu, Wagub Jabar juga meminta semua kepala daerah mengecek izin dan legalitas kantor ACT di wilayahnya.
Kantor yang ada di wilayah Jawa Barat untuk segera menghentikan operasionalnya.
Jangan sampai masyarakat semakin bingung.
Di satu sisi berita seperti itu adanya, tetapi kantor masih tetap buka.
Kami khawatir akan berdampak hal-hal yang tidak diinginkan untuk kita semua.
Takut ada yang bertindak ataupun apa.
Jadi untuk keselamatan, untuk ketentraman kita, kantor tersebut yang ada di wilayah Jawa Barat untuk menghentikan operasionalnya.